Malam itu gak keluar ke mana-mana. Dan baru sekarang dia mau pergi. Udahlah, nggak perlu lo jelasin.
Dia juga gak bakal denger.
Ini cuma akal-akalan dia buat nyari gara-gara sama gue.
Lo cabut deh.
Males gue ribut sama lo.
Sekarang gue lepasin.
Tapi lu inget ya, gue selalu ngawasin lu.
Ini nggak ada angkot atau taksi apa?
Aduh, ini Putri udah lemes banget.
Yang ngejebak Putri.
Pak, pak, pak, pak.
Putri, Putri, ya ampun, lo kenapa?
Ya ampun, untung aja barusan gue lewat sini.
Gue dari bengkel, motor gue rusak.
Orang terus gue cuma luka-luka doang.
Udah, lo ikut sama gue yuk. Yuk.
Gue bawa lo ke rumah sakit yuk.
Udah gak usah, lo pergi aja.
Enggak, udah Putri, ayo yuk.
Mau bawa ke mana lagi Putri?

Udah berhasil nangkep orangnya?
Aku
Jadi lo yang nyelakain Putri.
Eh, apa-apaan sih?
Sampai lu nyelakain Putri, lu berurusan sama gue.
Lo tuh cuma salah paham.
Clara ini sahabat baru gue.
Hah? Sahabat baru?
Put, gue baru ngeliat dia deh.
Gue tuh kenal lo tuh dari kecil.
Dan gue tuh tau banget kalau orang yang deket sama lo.
Sorry ya, gue emang baru kenal sama Putri.
Tapi kita udah temenan baik kok.
Lo ikut ya, sekalian gue pengen balikin sendal.
Biar gue di belakang sama Putri.
Putri, kalau di SMS sama orang yang kenal,
Lo bilang gue dulu atau Satria.
Coba pergi sendiri.
Iya, masa gue tuh gak mikirin kayak gitu.
Lu bakal celaka.
Iya, makasih udah bantuin gue.
Dan maaf udah bikin kalian cemas.
Jadi nanti lain kali gue bakal kasih tahu.
Udah ya, lu pulang sama satu.
Dulu ya. Lu mau ke mana? Gue ada urusan sebentar.
Sat, gue nitip adik gue ya.
Jangan sampai kenapa-napa dia.
Clara, lo jagain Putri ya.
lo jalan ya
Ya ampun, tuh Dewa mau ke mana sih?
Gak tahu.
Kayaknya penting banget.
Ya udah Pak, jalan lagi.
Berani-beraninya lo ngejebak Putri.
Lo gak usah sok ngelak deh.
Gue tahu semuanya.
Lu ngirim SMS ke Putri kan tadi pagi?
Dan lo ngejebak dia.
Kok lo nuduh-nuduh kakak gue?
Jadi lo gak usah ikut campur.
Ini urusan gue juga karena lo udah nuduh kakak gue.
Gue saksinya kok. Gue ngeliat Kak Mike semalam itu gak keluar ke mana-mana. Dan baru
Dia mau pergi. Udahlah, nggak perlu lo jelasin. Dia juga.
Gak bakal denger.
Itu cuma akal.

Gue sama lo. Sekarang gue lepasin.
Ingat ya, gue selalu ngawasin.
Dewa. Sampai kapan lo terus-terusan

Belum lagi.
Sekarang mending nggak usah pulang. Nggak usah pulang.
Tante lebay banget deh.
Orang nggak makan satu hari nggak mati kok.
Bang, bang.
Diam kamu ya, diam ya.
Nanti lama-lama tante sumpel mulut kamu ya.
Beresin semua kerjaan kamu.
Kalau keluyuran lagi, main-main lagi.
Clara tunggu bentar ya.
Clara, ini sendal lo.
Makasih banyak ya.
Lo bilang sama gue aja ya.
Gue bakalan.
Put, ternyata teman lo baik juga ya.
Sorry ya, Put.
Gue sama Dewa udah salah sangka sama teman lo.
Mau gak mau gue ke sini lagi.
Cuma toko obat ini satu-satunya petunjuk gue buat cari bukti soal bokap gue.
itu kan pemirta obat
mau kemana dia
Lo tuh kalau kerja gimana sih?
Gak becus banget jadi orang.
Lo harus tahu ya, Dewa itu ke rumah gua.
Bawa bukti-bukti keterlibatan lo dan toko obat lo.
Ternyata ini semua ulah Mike.
Berani-beraninya dia nuduh bokap gue yang enggak-enggak.
Gue harus buat bukti.
Saya terpaksa bicara dengan si Dewa itu.
Tapi Mas Mike tenang aja.
Akhirnya gue dapat bukti yang gue cari.
Pembicaraan gue sama tukang obat.
Harus gue hancurin tuh.
Kalau Mike kerja sama sama pemilik.
kayak gila juga indigenous prince
Jadi, gue bisa bebasin tuh.

gue bisa bebasin untuk tuntutan papa